Ribuan umat Majelis Rasulullah menggelar tablik akbar dalam rangka merayakan Isra Mi'raj 1440 Hijriah.
Di halaman Monumen Nasional Jakarta Pusat pada Selasa malam.
Acara juga diadakan dalam rangka doa bersama menjelang gelaran pemilihan umum 17 April mendatang.
Acara ini dihadiri oleh sejumlah pejabat, di antaranya Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan,
Kapolda Metro Jaya, Irjen Pol Gatot Edi, dan nampak juga sejumlah duta besar negara-negara Islam untuk Indonesia.
Seperti Duta Besar Yaman, Duta Besar Sudan, dan Duta Besar Mesir.
Dalam pidatonya, Dewan Syuro Majelis Rasulullah Habib Nabil Al-Musawa mengatakan bahwa momentum ini.
Juga dapat digunakan untuk mempersatukan baik ulama, pejabat, dan rakyat Indonesia.
Untuk berdoa bersama untuk persatuan bangsa di tahun politik ini.